Tim gabungan Badan Tenaga Nuklir Nasional atau BATAN dan Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau BAPETEN.
Menurunkan 4 tim pada Minggu siang untuk melakukan pengambilan tanah di area yang terpapar radiasi.
Mereka berhasil mengambil sebanyak 39 tong tanah di perumahan Batan Indah Setu, Tangerang Selatan.
Yang selanjutnya akan dibawa ke Pusat Teknologi Limbah Radioaktif.
Menggunakan truk khusus milik Batan untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Namun proses dekontaminasi dihentikan pada Minggu sore akibat hujan.
Sekretaris Utama Bapeten mengatakan secara aturan tidak dibenarkan untuk melanjutkan kegiatan dalam kondisi hujan.
Karena dikhawatirkan akan terjadi kontaminasi silang.
Nah, dengan keadaan hujan seperti ini, ya bisa lihat ini jadi tanahnya udah jadi basah, segala macam becek.
Ini secara proteksi radiasi sudah nggak dibenarkan untuk melanjutkan pekerjaan.
Karena itu dikhawatirkan terjadi kontaminasi silang.
Jadi bisa terjadi kontaminasi.
Sementara itu, proses investigasi oknum yang membuang sisa limbah radioaktif juga masih terus dilakukan.
Bapeten menekankan bahwa paparan zat radioaktif bukanlah dari kebocoran reaktor Batang.
Bapeten pun telah mulai mendata perusahaan mana saja yang memiliki zat cesium 137 di Indonesia.
Menurutnya cesium 137 biasanya digunakan untuk keperluan industri, contohnya pabrik kertas dan baja.
Dimulai dari apa?
Misalkan dengan mengumpulkan data-data perizinan dulu.
Jadi kita ingin tahu pengguna cesium 137 seluruh Indonesia itu berapa banyak dan siapa saja.
Nah, kita mulai dari situ.
Kemudian nanti digabungkan dengan data-data di lapangan.
Dan juga mungkin kemampuan forensik nuklir yang ada di Batan.
Dan juga mungkin proses lidik sidik yang dilakukan oleh teman-teman Polri.
Nantinya, usai dilakukan proses dekontaminasi di area yang terpapar,
Pihak Batan bersama Bapeten juga akan berkoordinasi dengan instansi terkait untuk menindaklanjuti barang bukti.
Pihak Bapeten juga akan kembali melakukan pemetaan paparan radiasi untuk menjamin keamanan warga perumahan Batan Indah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.